Matchday ke-15 Liga Primer Inggris kembali menghadirkan partai yang bisa dikatakan big match lah ya.
Dan untuk membahas lebih lanjut mengenai kedua tim, di studio kami sudah hadir sosok pandit sepak bola Coach Justin.
Coach, selamat datang.
Coach, sebelumnya Arsene Wenger sempat ngomong nih ya, kedua tim sudah kehilangan signifikansi.
Anda sendiri masih melihat ini sebagai big match?
Oh ya, definitely ya.
Yang kita lihat atau sebuah match yang kita sebut sebagai big match itu kan berdasarkan sejarah.
Bukan duitnya atau rankingnya.
Dan emosi sejarah adalah emosi.
Dan ini masih berlanjut terus.
Masih berlanjut ya, walaupun memang laga ini kental juga dengan unsur duitnya ya. Baik.
Tapi kalau kita berbicara juga mengenai kedua tim ini ya.
Sama-sama dalam posisi mental yang sangat bagus, baru menang cukup besar.
Bagaimana tanggapan Anda ketika mereka akan menghadapi laga big match ini? Ya.
Arsenal bermain di kandang sendiri sangat berbeda pada saat mereka bermain di kandang luar.
Minggu lalu kebetulan di menit-menit terakhir berkat penalti menit 90 mereka berhasil meraih 3
Tapi so far di kandang sendiri mereka bisa dibilang unbeatable.
On the other side, MU dengan kembalinya Pogba, mereka pelan-pelan mencoba mendapatkan performa bermain mereka seperti pada saat sebelum Pogba cedera.
Pada saat Pogba belum cedera, mereka bermain luar biasa.
Hanya sekali mereka parkir bis lawan Liverpool.
Sebelumnya mereka memiliki ball possession, serangan sangat variatif, bermain luar biasa.
Tapi setelah Pogba cedera baru kelihatan bahwa peran Pogba ini penting sekali.
Dan saya lihat kembalinya Selatan masih belum ada kontribusi yang signifikan.
Karena Lukaku bisa dibilang performanya cukup bagus so far.
Cuma yang jadi masalah kan adalah pada saat mereka bermain melawan tim parkir bis.
Contoh pada saat mereka kalah lawan Huddersfield away, sangat kesulitan.
Tidak ada atau kurang kreativitas, Lukaku di cover satu dua orang tidak memiliki ketajaman.
Tapi kalau kita lihat minggu lalu di mana mereka menang lawan Watford dengan 2-4.
Dengan Watford memiliki ball possession 60-40, di situlah kekuatan MU dengan long ball, dengan counter attack yang cepat.
Saya takutnya Arsenal akan bermain seperti Watford.
Takutnya Arsenal malah bermain sebagai Watford.
Tapi kita juga akan melihat bagaimana key player, pemain kunci di antara kedua tim untuk bandingkan bagaimana performa mereka.
Kalau di sini kita sepertinya ada nama Pogba juga ya tadi.
Dan juga kalau Anda menyebut dari Arsenal sendiri, ini dia namanya Alexis Sanchez ya.
Coach ya. Kalau kita perhatikan Alexis Sanchez dan Pogba, bagaimana Anda menilai dari kedua pemain ini pada laga yang akan berlangsung?
Oke, kedua pemain ini adalah pemain yang paling penting.
Kenapa saya bilang paling penting? Saya lihat di Arsenal ini tidak ada sosok leader.
Mungkin dari sisi skillful Özil lebih bagus.
Tapi Alexis memiliki segalanya.
Finishing efektif dan tidak egois.
Jadi sosok Arsenal ini sangat penting sekali untuk di Arsenal.
Sementara di Pogba, seperti yang tadi saya katakan, mereka belum mendapatkan performanya pada saat sebelum Pogba cedera.
Tapi pelan-pelan Pogba sudah membuktikan bahwa dia adalah pemain penting.
Di hari pertama pada saat dia kembali bermain, dia memberikan asik dan mencetak satu gol.
Dan peran Pogba ini bisa luar biasa.
Signifikan bisa jadi akan menjadi kunci.
Poin untuk klub masing-masing dari dua pemain Dari kedua pemain ini ya.
Baik, kita langsung saja melihat seperti apa strateginya.
Sudah ada master strategi di sini.
Anda juga bisa menyaksikan.
Tapi salah satu hal yang di sini harus kita garis bawahi ialah.
Arsenal kehilangan Lacazette di saat lagi on fire-nya.
Bagaimana ini pengaruhnya bagi Arsenal?
Ya, kalau saya bilang cukup berpengaruh akan.
Tapi masih ada tiang listriknya ya, Giroud.
Jadi pada saat tertinggal mereka masih bisa.
Memasukkan Giroud yang sangat kuat dengan bola-bola atas yang.
Dan selalu cetak gol sebagai super sub. Super sub.
Kali ini kemungkinan besar memang dimasukkan seorang Welbeck.
Tapi jangan lupa di sini kita lihat Alexis Sanchez sebagai striker.
Jadi posisi ini akan bergantian dengan tiga pemain.
Walaupun saya pikir Özil lebih sebagai supplier.
Nah, yang penting sekarang di sini, Ryan.
Adalah posisi kedua pemain ini.
Xhaka dan Ramsey sebagai DM.
Tapi DM yang bisa dibilang box to box yang sering kali juga maju ke depan.
Nah, pada saat ini terjadi didukung oleh dua pemain yang sangat juga aktif membantu serangan.
Praktis hanya ada tiga pemain di belakang yang bisa dibilang menahan serangan.
Nah, ini bisa menjadi krusial dan fatal.
Walaupun Monreal, Mustafi dan Koscielny akhirnya ini bisa dibilang bermain cukup solid.
Tidak ada individual blunder.
Jadi so far ini akan menjadi peran penting kalau menurut saya adalah peran Ramsey dan Saka.
Pergantian posisi biar mereka tidak terlalu ofensif.
Tidak terlalu banyak pemain di depan bola.
Karena kembali mereka harus sadar bahwa yang dihadapi adalah MU.
Yang memiliki counter attack luar biasa tajamnya. Counter attack.
Dan kalau kita berbicara juga mengenai counter attack yang dimiliki oleh Manchester United.
Biasanya kan mereka juga cukup kuat ketika melakukan serangan balik dari sisi kiri seperti itu.
Anda melihat seperti apa mungkin opsi yang bisa dimiliki oleh Wenger dan juga pertahanan yang dimiliki Arsenal untuk tetap unggul seperti itu walaupun sudah diserang balik oleh Manchester United.
Salah satu yang bisa dilakukan Wenger adalah peran back terutama di sayap kiri Bellerin.
Bellerin jangan maju terlalu ke depan.
Kita tahu bahwa di sayap kiri ada Rashford ataupun Martial, kedua pemain muda, skillful dan memiliki speed.
Nah, yang bisa mengikuti Bellerin, sorry, kedua pemain ini adalah Bellerin.
Karena kita tidak bisa berharap seorang Mustafi atau Koscielny memiliki speed seperti Rashford dan Martial.
Hanya Bellerin yang bisa lakukan.
Dalam arti pada saat melakukan serangan dan dengan dua DM yang yang semangat maju. disiplin juga ya,
Bellerin harus lebih menahan diri.
Tidak terlalu ke depan sehingga tetap ada 4 defender di belakang yang menahan serangan dari counter attack dari MU.
Baik, sekarang kita beralih juga ke Manchester United.
Kalau kita melihat di lini depan, ini kan Rashford akan ditempatkan bersama Lukaku.
Anda melihat bagaimana peran Rashford di dalam laga ini?
Apakah selama ini kita tahu bahwa Lukaku sebenarnya nggak terlalu tajam karena faktor supply bola ya coach ya.
Dan bagaimana kerjasama di antara kedua ini? Apakah cukup bisa cukup cair begitu?
Untuk membongkar pertahanan Arsenal?
Salah satu senjata yang dimiliki oleh MU adalah mereka mengandalkan pemain-pemain yang memiliki postur tinggi.
Mereka memiliki 6 pemain di atas 186 meter.
Dalam arti pada saat serangan ini stuck, mereka bermain dengan bola-bola atas.
Akan tapi yang penting kalau untuk saya bukan Rashford atau Lukaku, tapi lebih ke peran Pogba.
Karena kita tahu bahwa Valencia dan Niang, apalagi yang tahun ini bermain luar biasa.
Memiliki kontribusi yang sangat bagus, supply-supply juga sangat bagus.
Nah, ini bisa dimanfaatkan oleh Rashford dan Lukaku.
Tapi kembali lagi Matic akan menjadi DM yang praktis bertahan.
Herrera dan Pogba menjadi supplier didukung oleh yang.
Ini mereka lakukan pada saat mereka seandainya mereka bermain menyerang.
Cuman Mourinho kita tidak pernah tahu.
Dia kalau menurut saya lebih percaya terhadap tactical di lapangan daripada kualitas pemain.
Karena jika Anda memiliki, sebagai pelatih memiliki pemain seperti MU, sebenarnya tidak ada alasan untuk bermain bertahan.
Sama sekali tidak.
Tapi Mourinho bisa melakukan itu ya.
Bisa melakukan itu karena dia sering kali meraih poin juga dengan bermain bertahan.
Kita lihat juga mungkin Matic sempat diragukan juga untuk tampil.

Biasanya faktor Anthony Martial sebagai super sub.
Anda melihat dalam pertandingan ini apakah Mourinho akan kembali menggunakan psikologis sang super sub ini ketika mungkin MU tertinggal ataupun tertekan untuk menggantinya dengan Martial seperti apa?
Tidak usah tertinggal atau tertekan.
Seringkali dia memberi Martial hanya 15-20 menit.
Ini persis kasusnya dengan Giroud di Arsenal.
Pada saat kedua pemain ini bermain sebagai starting line up sering kali tidak kelihatan.
Tapi pada saat mereka masuk sebagai super sub, mereka sering kali memiliki kontribusi asis maupun gol.
Dan kemungkinan besar malam ini pun akan terjadi di mana Martial maupun Giroud akan masuk sebagai super sub.
Entah mereka tertinggal atau tidak.
Baik, ibaratnya the power of kepepet dan tertekan.
Baik, Coach Justin terakhir prediksi skor. Yang mana akan lebih unggul nih?
Terakhir saya benar ya.
Chelsea Liverpool.
Produsernya tidak setuju ya.
Kalau saya bilang ya feeling saya kembali lagi seri.
Kembali lagi Sari ya.
Baik, Coach Justin, terima kasih untuk ulasannya.
Nanti kita akan tunggu pertandingan seperti apa.
Dan pastinya untuk kalian semua fans Manchester United dan juga Arsenal juga kita akan menunggu nanti ya seperti apa.
senyalko coach jasin terima kasih sudah hadir